Pekalongan merupakan kebanggaan Provinsi Jawa Tengah.
Produksi batik Pekalongan menjadi salah satu ikon kebudayaan Indonesia sejak abad ke-19.
Hingga saat ini industri batik juga menghidupi mayoritas warga Pekalongan.
Yang berdasarkan data Provinsi Jawa Tengah berjumlah 870 ribu jiwa di kabupaten dan 299 ribu jiwa di wilayah kota.
Selain batik, industri tekstil lain seperti jeans dan sarung menjadi bagian pesatnya ekonomi di Pekalongan.
Sungai-sungai juga mengaliri salah satu wilayah terbaik pantai utara Jawa ini sebagai nadi kehidupan.
Namun sebuah anekdot pernah populer di Pekalongan.
Jika sungai di Pekalongan keruh dan berwarna, ini merupakan pertanda baik.
Karena itu artinya produksi maupun penjualan batik sedang ramai dan masyarakat Pekalongan sejahtera.
Kondisi tersebut terjadi hingga saat ini.
Pesatnya industri batik dan tekstil lain di kota dan kabupaten Pekalongan telah mengorbankan sungainya.
Saya bersama relawan komunitas Sapulidi menelusuri salah satu sungai di Kota Pekalongan.
Sungai Kupang atau lebih dikenal dengan nama Kaliloji mengalir dari hulu Petungkriyono hingga muara Laut Jawa.
Sungai ini dahulu menawan.
Dan berperan vital pada abad ke-17 hingga ke-18 sebagai jalur perdagangan Kerajaan Mataram dan pemerintah kolonial Belanda.
Sayangnya kini fungsi vital Kaliloji tinggal sejarah.
Yang tersisa kini hanyalah sungai berwarna pekat dengan sampah mengambang sepanjang sungai.
Air hitam berkilau dengan aroma tak sedap setia mengiringi perjalanan kami menelusuri sungai.
Bangunan warga terletak sangat dekat dengan sungai.
Sayangnya kini tidak ada lagi rumah yang menghadap ke sungai.
Semua bangunan membelakangi sungai sebagai indikasi betapa tidak penting lagi fungsi sungai.
Selain hanya sebagai tempat sampah.
Tidak hanya sampah padat dan air pekat yang kami temui sebagai indikasi pencemaran sungai.
Paralon-paralon saluran pembuangan dengan sisa warna-warni limbah dan matinya biota yang menandakan rusaknya ekosistem sungai juga kami jumpai sepanjang perjalanan.
Semakin jauh perahu kayu kami melaju, badan sungai semakin sempit dan dangkal.
Namun bukan itu yang menghambat perjalanan kami.
Perahu kami terhambat bambu-bambu yang tersusun rapi seperti membentengi dasar sungai.
Padahal di sekitarnya tidak ada tanaman bambu.
Dengan menggoyang perahu dan mendorongnya perlahan, kami berhasil melewati bambu-bambu yang tertanam di dasar sungai.
Tidak jauh setelah kami melewati rintangan bambu, perahu kami berpapasan dengan limbah berwarna hitam pekat keluar dari paralon langsung ke badan sungai.
Aroma menyengat menyergap penciuman kami.
Ini kita ketemu nih, ini ada saluran air, Pak. Ya. Warna air yang keluar dari saluran ini warnanya hitam pekat. Dari mana dan apa airnya?
Air apa ini, Pak? Ini kelihatannya sudah buangan dari hasil pencucian batik.
Dan itu dengan seenaknya dibuang ke sungai.
Kadang-kadang mereka masih jauh dari sungai.
Karena mereka pakai cerobong, pakai corong, ya, mereka langsung buang sungai.
Ini bisa dua atau tiga industri seperti ini. Yang dibuangnya langsung satu corong.
Artinya Sungai Loji atau sungai-sungai yang ada di Pekalongan menjadi salah satu solusi mereka untuk membuang limbah hasil industri mereka, tekstil.
Baik itu batik atau yang bukan batik ke sungai tanpa harus melalui IPAL ya Pak.
Tanpa melalui IPAL ya.
Akibatnya 5 sungai yang ada di Pekalongan hampir dipastikan kondisinya serupa, tercemar limbah padat dan cair.
Pekat sungai ya. Ya.
Pencemaran yang berasal dari industri batik dan tekstil terjadi di 5 sungai di Pekalongan.
Pencemaran terjadi sejak hulu sampai muara sungai.
Dari peta Google, kondisi pencemaran di Sungai Pekalongan juga terlihat jelas.
Air hitam pekat di sepanjang sungai mengalir sampai Laut Jawa.
Dampak pencemaran sungai tentu dirasakan masyarakat, terutama yang tinggal di sekitar bantaran sungai dan industri tekstil seperti batik.
Moza ini tinggal di Kelurahan Jenggot, Pekalongan Selatan.
Rumah tinggalnya tidak jauh dari Sungai Setu dan sentra industri batik rumahan.
Sebelum Sungai Setu pekat oleh limbah.
Kualitas sumber air bersih keluarga Mozaini masih bagus dan layak konsumsi.
Namun limbah dari industri batik dan tekstil membuat air sumur Mozaini ikut tercemar.
Kini Mozaini harus menggunakan air pamsimas atau pengelolaan air minum dan sanitasi berbasis masyarakat.
Dengan membayar Rp60.000 per bulan, Mozaini mendapatkan sumber air bersih dari sumur bor di pantai utara Pekalongan.
Mozaini tidak punya pilihan.
Apalagi pada musim kemarau.
Warna air sumur Moza ini bisa berubah-ubah.
Jadi warna apa aja? Sumur ini bisa jadi warna apa aja, Pak?
Iya, kuning lantas kebiruan, lah terakhirnya itu hitam. Wes.
Kalau nggak hujan, walah wis akhirnya sampai bau.
Bau juga? Baunya gimana Pak itu?
Seperti itu, oh, bangker itu sih.
Bau banger ya, bau ya anyir gitu Pak ya.
Buat saya yang baru kena air ini ada sensasi celekit-celekit atau kayak gatal.
Dan airnya juga Nah, itu.
Seperti bertekstur ya Pak.
Ya ini udah tidak berani pakai warga akhirnya.
Limbah cair yang masuk ke sungai dan mengendap di dalam tanah bisa mencemari air tanah.
Limbah batik dan tekstil biasanya mengandung zat pewarna sintetis yang banyak mengandung bahan kimia seperti benzen serta logam berat.
Dinas Kesehatan Kota Pekalongan mengakui belum ada penelitian secara mendalam dan serius.
Mengenai dampak pencemaran limbah tekstil dan batik terhadap kesehatan masyarakat Pekalongan.
Data sekunder maupun primer yang dimiliki juga belum mendukung fakta bahwa kondisi pencemaran ini membawa dampak negatif terhadap masyarakat.
Baik yang tinggal di sekitar sungai maupun yang tinggal jauh dari sungai.
Di samping itu juga ya kalau saat ini kita tidak memungkiri juga beberapa sungai yang ada di Kota Pekalongan itu.
Seperti Sungai Bremi.
Sungai Binatur itu ya.
Itu juga mengalir ke akhirnya bukan tidak hanya ke laut, tetapi ada juga yang itu mengalir ke sawah.
Nah, ketika itu airnya masuk ke dalam aliran sawah, kemudian itu dipakai untuk pengairan misalnya padi dan sebagainya.
Tidak menutup kemungkinan ya padi, hasil padi yang dihasilkan itu pun juga bisa mengandung logam berat.
Dari limbah dari industri tersebut.
Nah, kalau dikonsumsi kan tentunya juga akan berdampak pada kesehatan.
Pembuangan limbah tekstil dan batik di Pekalongan tidak pernah surut.
Meski jam kerja telah usai, aliran limbah tidak berhenti mengalir ke badan sungai.
Menurut relawan komunitas Sapulidi, sebagian industri batik dan tekstil justru memanfaatkan gelap malam untuk membuang limbah.
Tidak hanya langsung ke badan sungai.
Tapi juga ke saluran pengairan dan area persawahan.
Jadi kalau kita lihat di sini ada beberapa waktu favorit untuk membuang atau menggelontorkan limbah cair ke sekitar saluran air di Kota Pekalongan.
Ini sekitar pukul 9.30 malam hari, tapi aliran air justru lebih deras dengan warna yang lebih pekat.
Ini di dekat saya ini sebenarnya ini adalah areal persawahan.
Nah, ini kalau kita lihat kondisi seperti ini, Pak Diko.
Sawah-sawah kan banyak yang sudah kondisinya kita lihat itu banyak yang tumbang, padinya dan lain-lain.
Ada nggak sih masyarakat atau petani yang memang mengeluhkan kondisi ini gitu Pak?
Iya, ada Mas Yogi.
Jadi mereka juga nggak bisa ngapa-ngapain karena petani itu minoritas di sini.
Dekan Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Diponegoro Semarang mengkhawatirkan penggunaan zat pewarna dan perekat yang terbuat dari sulfur atau belerang oleh industri batik dan tekstil.
Jika unsur ini mencemari lingkungan,
Zat ini dapat masuk ke dalam sistem metabolisme tubuh manusia.
Selain sulfur, masih ada benzena dan timbal.
Dalam jangka panjang, efeknya dapat menyebabkan mutasi genetik.
Gejala ini terindikasi telah terjadi di pesisir Pekalongan, wilayah muara pembuangan limbah tekstil dan batik.
Beberapa pencemaran zat yang luar biasa ini kan endokrin di dalam tubuh kan akan terganggu.
Sehingga kalau terus limbah tekstil itu
Mencemari sungai, masuk ke dalam siklus air yang dikonsumsi penduduk.
Itu lama-lama bisa menyebabkan tadi mutagen, cancer, sakit pencernakan dan sebagainya.
Dan bahkan kalau kita teliti lagi, misalnya Pekalongan.
Ini sebagai contoh.
Pekalongan itu kan daerah pantai.
Yang sebetulnya tidak boleh.
Tidak.
Tidak masuk akal ketika ada kekurangan yodium.
Daerah pantai itu melahirkan orang yang tinggi-tinggi gitu.
Tetapi tidak sama-sama seperti saya dan sebagainya.
Itu karena apa?
Karena pada air laut yang terpolusi itu yodiumnya akan terganggu.
Dia tidak menjadi akan rusak gitu.
Nah, itu juga efek jangka panjangnya.
Tantangan menghentikan pencemaran dan mengembalikan kondisi sungai-sungai di Pekalongan membutuhkan solusi yang kompleks dan lintas kebijakan.
Tanpa kemauan politik dari pemerintah, akan sulit menggerakkan industri tekstil dan batik yang mayoritas adalah industri kecil dan menengah atau UMKM.
Namun jika tidak ada solusi untuk sungai dan industri di Pekalongan, kita harus bersiap dengan risiko terburuk.
Yaitu mengorbankan kesehatan masyarakat dan generasi penerus batik Pekalongan.
kontribusi pekalongan sebagai centera produksi batik indonesia
lalu diragukan lagi
tidak hanya batik khas pekalongan yang lahir di kota dan kebupaten pekalongan
Sumatera, Kalimantan, bahkan Papua juga diproduksi di sini.
Industri batik di kota dan Kabupaten Pekalongan semakin berkembang.
Sejak UNESCO menetapkan batik sebagai warisan budaya Indonesia pada 2009.
Badan Ekonomi Kreatif mencatat ekspor batik tahunan dari Pekalongan ke negara tetangga.
Seperti Malaysia, Brunei, Myanmar, bahkan Jepang dan negara Eropa pada 2015 saja mencapai 178 juta dolar Amerika.
Namun pesatnya manuver industri batik di Pekalongan tidak hanya menggerakkan ekonomi Pekalongan.
Dan mewarnai kekayaan batik Nusantara.
Warna warni batik Pekalongan juga ikut mewarnai sungai sungainya.
Salah satunya Sungai Setu di Pekalongan Selatan.
Sejak pagi warna-warni limbah batik mengucur deras dari saluran pembuangan dan selokan.
Pagi ini Sungai Setu berwarna merah pekat.
Eceng gondok sebagai indikator tercemarnya sungai menutupi sebagian sungai.
Sementara limbah terus mengalir dari selokan ke sepanjang sungai sampai muara.
Industri tekstil dan batik baik di pabrik besar maupun rumahan dituding menjadi kontributor limbah ke aliran sungai di Pekalongan. Kelurahan Pabean, Pekalongan Utara merupakan salah satu sentra perajin batik di kota Pekalongan. Daerah ini dipadati industri batik rumahan. Tidak hanya batik lukis, sebagian besar perajin di Pabean juga membuat batik cetak. Mahmud telah menjadi
Sintetis. Limbah sisa pewarna batik ini kemudian langsung dibuangnya ke belakang rumah. Sebagian limbah mengalir ke selokan, sebagian lagi menggenang berwarna-warni. Ini yang 7 itu cap doang. Pak Mahmud, ini tempat produksi batiknya kan di sini, Pak. Nah, di belakangnya ini kok ada air warna-warni, ini dari mana nih, Pak? Iya. Nah itu dari sini, ya. Dari sini. Artinya Bapak buang sisa. Ya sisa-sisa doang itu kan nggak apa-apa itu, mudah itu nggak apa-apa. Oke, dibuang ke sini. Iya. Nah, ini kok dibuang gini aja nggak diolah di pengolahan, kenapa, Pak? Pengolahan itu nggak ada tempatnya itu, nggak ada tempatnya. Tempatnya. Iya. Terus nggak bikin atau gimana? Kalau bikin tuh nggak bisa itu kan apa biayanya mahal, naik terus. Oke, mahal. Jadi mau nggak mau habis produksi, habis ngewarnain, buangnya ke sini aja nih, Pak. Iya, iya sih ya, ya apa-apa itu. Dikit aja, cuma dikit doang sih. Oke, dikit doang ya. Tapi setiap hari, Pak ya? Iya tiap hari banyak sih ya. Setiap hari. Oke. Pemerintah melalui Dinas Lingkungan Hidup memang sering meminta Mahmud mengolah limbahnya dan berjanji akan membantu. Ambilnya dari sini. Namun janji tersebut belum terwujud. Setiap bulan Dinas Lingkungan Hidup menganalisis parameter pencemar di beberapa sungai di Kota Pekalongan.
Hasilnya, beberapa parameter pencemar seperti BOD, COD lebih tinggi daripada baku mutu.
Sementara kandungan krom dan timbal nyaris melampaui batas baku mutu.
Sebagian besar masih langsung dibuang ke sungai.
Jadi kalau dilihat dengan mata telanjang itu kan sungai itu kan berwarna.
Jadi itu menandakan bahwa limbah tersebut atau sungai tersebut itu sebagian sudah tercemar.
Jadi kandungan-kandungan yang mencemari itu berasal dari parameter-parameter pencemar itu.
Di antaranya ada BOD, kemudian COD, kemudian ada fenol, kemudian ada minyak dan lemak, kemudian ada TSS, dan juga ada timbal juga.
Tidak hanya batik, industri tekstil lain juga ikut berkontribusi mencemari sungai baik di kabupaten maupun kota Pekalongan.
Bahkan sejak awal tahun 2000-an, para pengusaha tekstil dan batik beramai-ramai membuang limbahnya langsung ke sungai.
Beberapa pengusaha tekstil yang sadar tindakannya keliru akhirnya mulai berubah.
Bivi salah satunya.
7 bulan lalu pengusaha pembuatan dan pencucian jeans ini menyisihkan ratusan juta rupiah untuk membuat instalasi pengolah limbah mandiri.
Udah lama sebenarnya saya menggeluti ini kan dari 2004 ya saya bikin cucian ini.
Karena kita melihat lingkungannya seperti itu, ya udah kita ikutan.
Tapi lama-lama saya sendiri berpikir.
Dalam hati saya itu bertolak belakang gitu loh.
Tidak hanya kota, Kabupaten Pekalongan juga menyumbang limbah cair dalam jumlah besar ke sungai.
Jumlah industri tekstil di Kabupaten Pekalongan mencapai 40.000 industri.
Di antaranya adalah industri batik menengah dan kecil atau UMKM.
Bupati Pekalongan mengakui sulit mencegah para perajin batik membuang limbahnya ke sungai.
Karena keterbatasan instalasi pengolahan.
Bahkan pabrik besar yang wajib memiliki instalasi pengolahan limbah atau IPAL sebagai syarat AMDAL.
Juga harus diawasi ketat agar tidak membuang limbah ke sungai.
Sepanjang daerah aliran sungai besar-besar Pekalongan itu ada Sungai Sengkarang. Ya.
Itu juga kanan kirinya tumbuh pesat industri-industri batik.
Di kita sudah ada aturan bagi pabrik ya, pabrik-pabrik batik.
Yang membuang limbah di sungai itu biasanya dikasih bendera hitam.
Setelah ada bendera hitam, nanti dari dinas terkait akan menindak pabrik tersebut.
Tapi alhamdulillah sampai hari ini tidak ada bendera hitam yang mengindikasikan bahwa pabrik tersebut membuang limbah.
Tantangan terberat bagi pemerintah saat ini bukan hanya menyediakan pengolahan limbah komunal untuk industri batik UMKM.
Dan mengawasi penggunaan IPAL di industri besar batik dan tekstil.
Yang tidak kalah penting adalah bagaimana menyadarkan para perajin dan pelaku industri tekstil maupun batik di Pekalongan.
Bahwa fungsi sungai adalah sebagai sumber kehidupan, bukan tempat sampah dan limbah.
dan juga untuk pemerintah yang memiliki kekuatan yang baik

dan juga untuk pemerintah yang memiliki kekuatan yang baik
Di balik keindahan goresan malam pada selembar sutra, Pekalongan menyimpan derita.
Kelima sungai yang mengalir dari hulu sampai muara di kabupaten hingga kota kini meringis kritis.
Miris, Sungai Pekalongan kehilangan pesonanya.
Bukan lagi diperlakukan sebagai sumber kehidupan dan jalur menuju peradaban.
Sungai dianggap sebagai tempat sampah belakang rumah oleh sebagian besar masyarakat.
Di Sungai Kupang atau lebih dikenal dengan Kaliloji ini.
Sampah-sampah hanyut diseret arus sejak dilempar ke badan sungai.
Entah oleh siapa, atau lebih tepatnya oleh siapa saja.
Tidak hanya menjadi sungai dengan permukaan sampah.
Air sungai di Pekalongan juga legam menghitam seperti
Kolam tinta.
Inilah wajah Sungai Loji.
Salah satu sungai yang mengalir di sepanjang kota Pekalongan.
Tidak hanya sampah rumah tangga, sampah plastik, bahkan ada hewan mati yang terbuang di sini.
Saya ini saat ini sedang berada atau berdiri di sampah yang sudah menggunung atau menumpuk di sisi sungai.
Tidak hanya kotoran-kotoran seperti sampah-sampah yang mengotori sungai di Pekalongan ini.
Tapi juga limbah kimia.
Tidak heran mengapa warna Sungai Loji ini berwarna hitam pekat.
Prihatin dan takut merasa kehilangan sungai mereka.
Segelintir warga yang tergabung dalam komunitas Sapulidi setiap hari menyusuri sungai penuh sampah.
Dan memunguti sampah padat dengan tangan-tangan mereka.
Mimpi mereka sederhana, ingin kembali melihat Sungai Loji kembali bersih.
Seperti dahulu di masa kecil mereka.
Masih lekat dalam ingatan Imam, bagaimana dahulu sungai ini mengajarkan banyak hal dan meninggalkan berbagai kenangan.
Sehingga tanpa bayaran pun, Imam dan kawan-kawannya giat menghalau dan mengangkuti sampah dari badan sungai.
Kalau waktu kecil kita bisa belajar berenang, kadang kita bawa pancing juga gitu.
Kita mancing bisa dapat ikan keting, ikan wader, terus juga udang, itu kita sangat senang dulu.
Kita lihat sendiri tadi ada bantal, terus sarang burung, bahkan televisi.
Dan kita sering ketika kita masih bersih-bersih di sungai, tiba-tiba orang lewat di jembatan, buang di depan kita gitu.
Selain menemukan berbagai sampah padat, Imam dan kawan-kawan tidak jarang melihat langsung limbah cair mengalir ke badan sungai.
Sungai pun pekat seketika.
Menyelesaikan masalah pencemaran sungai di kabupaten maupun kota Pekalongan tidak bisa hanya dilakukan oleh segelintir orang.
Batik sebagai kebanggaan dan tulang punggung perekonomian masyarakat Pekalongan menyisakan persoalan serius.
Bagian pengusaha batik baik di wilayah kota dan Kabupaten Pekalongan sudah menyadari persoalan.
danteng tersomampingan aktivitas secara kuantuite
Telah memiliki instalasi pengolahan limbah mandiri sebagai syarat analisis mengenai dampak lingkungan atau AMDAL.
Batik Pesisir Pekalongan mengajak para
Industri batik untuk meninggalkan anekdot lama yang menyesatkan bahwa kotornya sungai.
Berarti pertanda baik bagi perekonomian Pekalongan.
Sebaiknya ramai maupun sepi ya sungai harus bersih.
Sehingga kita membuat cara-cara yang sekiranya bisa mengurangi residu kotor itu.
Dengan cara membuat lubang-lubang tempat pembuangan sampah maupun pembuangan limbah.
Kalaupun tidak punya teknologi itu, sebenarnya kita harus punya tempat-tempat resapan-resapan.
Yang bisa mengurangi limbah itu ke sungai secara langsung.
Pemerintah melalui Dinas Lingkungan Hidup memang telah membangun IPAL komunal di wilayah kota dan kabupaten.
Mustahil memang para perajin kecil menengah batik untuk bisa membangun pengolahan limbah mandiri.
Selain karena biaya untuk membangun IPAL mandiri berkisar 100 sampai 200 juta rupiah.
Menurut undang-undang, industri UMKM tidak wajib memiliki IPAL mandiri sebagai syarat AMDAL.
Persoalan sungai lintas wilayah memang melibatkan wewenang provinsi.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah pernah memberikan bantuan pembangunan IPAL pada 2002.
Demikian juga Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan memberikan bantuan IPAL pada 2006.
Fasilitas tersebut tidak cukup.
Mencari tahu tentang solusi pertarungan antara pencemaran sungai dengan gairah industri batik dan tekstil Pekalongan.
Saya meminta respons Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Tengah dan Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Tengah mengakui ada pelanggaran dalam kasus pencemaran di Pekalongan.
Yang 25 like.
Artinya bahwa dari jumlah
Industri yang ada.
Ini terus terang menyalahi aturan meskipun ada dalam Undang-Undang 32 2009 pasal 20.
Kegiatan usaha boleh membuang limbahnya langsung ke sungai dengan syarat.
Nah, ini dengan syarat ini yang barangkali kita masih harus terus memberikan edukasi kepada masyarakat.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah juga berjanji akan memenuhi kekurangan fasilitas pengelolaan air limbah tersebut.
Dengan membuat kebijakan dan bantuan lintas wilayah.
Kami provinsi siap, karena UMKM harus berkembang, apalagi di Pekalongan itu kan namanya kota batik.
Sentra batik di sana, tidak boleh mati. Tapi tadi saya tekankan, sungai juga tidak boleh tercemar.
Kita akan fasilitasi laku pemerintah tugas kita. Pusat, provinsi, kabupaten, kota. Kita sharing, rembuk bareng.
Waktu dekat saya akan kumpulkan dari tiga aspek tadi, tiga lembaga tahapan ataupun hierarki pemerintahan.
Ayo kita rembuk bareng-bareng. Jangan sampai itu semua dibebankan persoalan masyarakat, pemerintah harus hadir.
Sungai-sungai di Pekalongan seolah sedang meronta menagih solusi. Sementara industri batik juga tidak mungkin dikebiri.
pemerintah telah berjanji akan hadir di pekalongan
Hadir di Pekalongan untuk menyelesaikan masalah ini.
Semoga tidak lama lagi ada solusi yang menguntungkan bagi semua pihak.